Nomor urut partai politik.
Nomor 1, Partai Kebangkitan Bangsa.
Nomor urut 2, Partai Gerakan Indonesia Raya.
Nomor urut 3, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Nomor urut 4, Partai Golkar.
Nomor urut 5, Partai Nasdem.
Nomor urut 6, Partai Buruh.
Nomor urut 7, Partai Gelombang Rakyat Indonesia.
Nomor urut 8, Partai Keadilan Sejahtera.
Nomor urut 9, Partai Kebangkitan Nusantara.
Nomor urut 10, Partai Hati Nurani Rakyat.
Nomor urut 11, Partai Garda Perubahan Indonesia.
Nomor urut 12, Partai Amanat Nasional.
Nomor urut 13, Partai Bulan Bintang.
Nomor urut 14, Partai Demokrat.
Nomor urut 15, Partai Solidaritas Indonesia.
Nomor urut 16 Partai Perindo.
Nomor urut 17 Partai Persatuan Pembangunan.
Nomor urut 18, Partai Nangro Aceh.
nomor urut sembilan belas partai nangro aceh
Nomor urut 19, Partai Generasi Aceh Besabuh Taat dan Takwa.
Nomor urut 20, Partai Darul Aceh.
Nomor urut 21, Partai Aceh.
Nomor urut 22 Partai Adil Sejahtera Aceh, PAS Aceh.
Nomor urut 23, Partai Sira.

Independen Rakyat Aceh.
Demikian rapat pleno terbuka pengundian dan penetapan nomor urut partai politik peserta pemilu 2024.